Saya memiliki usaha di bidang industri komunikasi kreatif.
Selain itu, saya juga seorang istri dan seorang ibu.
Sebagai seorang pekerja di industri komunikasi kreatif,
Saya membantu beberapa klien untuk membuat konsep, membuat strategi.
Dan juga mengeksekusi rencana komunikasi supaya berjalan dengan baik.
Selain itu, saya juga membantu untuk menyediakan talent-talent atau influencer ya.
Untuk campaign klien saya.
Saya tertarik di industri komunikasi kreatif karena kebetulan.
Background pendidikannya jurusannya komunikasi gitu ya.
Lalu saya terusin supaya bisa mengaplikasikan ilmu yang saya dapat di bangku kuliah.
Selain itu ada rasa seneng ya kalau bisa bantu klien untuk bisa capai tujuan objektifnya.
Apalagi kalau kampanyenya sukses dan dikenal sama orang-orang gitu.
Di pekerjaan ini juga saya merasa lebih bermanfaat untuk banyak orang.
Saya bisa memberikan banyak peluang untuk memutar roda ekonomi.
Sistem kerja ya, teman-teman juga jadi banyak mendapatkan peluang lah.
Tapi yang membuat saya agak sedih ya, kadang-kadang kalau harus keluar kota.
Harus meninggalkan keluarga untuk supervisi, untuk syuting, atau nemenin klien.
Jadi ada perasaan berat lah kalau mau keluar rumah gitu, apalagi berhari-hari.
Kendala di setiap pekerjaan itu pasti ada sih ya. Tapi untuk pekerjaan saya ini
Biasanya kendalanya lebih ke soal cash flow ya.
Soal pembayaran klien yang kadang-kadang suka meleset dari perkiraan.
Sedangkan kalau kita bekerja sama dengan pihak ketiga,
Kita harus memastikan pembayaran mereka on time.
Biasanya kalau talent, influencer, ataupun vendor-vendor yang lain itu.
Mereka suka mengharuskan kita bayar di depan gitu.
Bahkan sering kali bahkan harus lunas sebelum waktu produksi.
Ya sering kali sedih juga kalau disangka kita yang nggak amanah gitu.
Jadi mereka udah negatif thinking duluan kalau kita melalaikan atau menunda gitu ya kewajiban kita.
Padahal sebetulnya memang keadaannya seperti itu gitu.
Yang saya lakukan pertama kalau ketemu case modalnya kurang,
Biasanya saya ngecek tabungan pribadi dulu, kira-kira ada nggak sih yang bisa dipakai gitu.
Atau ya sering kali juga saya kanan kiri nyari pinjaman ke teman-teman gitu ya.
Dan yang paling bikin sedih itu kalau misalnya udah mengganggu tabungan sih.
Misalnya kayak harus pakai tabungan pendidikan anak-anak atau tabungan hari tua gitu.
Atau bahkan harus jual-jual gitu ya.
Seringkali sih itu sih yang bikin agak stres.
Sebetulnya kemudahan sekarang sih udah banyak ya.
Sering dengar iklan tentang ataupun informasi tentang kemajuan financial digital industry gitu kan ya.
Akhirnya saya riset lagi dan ternyata Ada Kami ini sudah aman dan terpercaya ya.
Dan kebetulan waktu itu limitnya pas banget sama kebutuhan modal saya.
Akhirnya saya menemukan jalan keluar untuk usaha saya waktu itu berkat usaha bareng Adakami bisa memutar talangan modal untuk bayar talent dan juga influencer saya.
Awalnya sih ragu ya, karena sering dengar kalau platform seperti ini tuh katanya penagihannya kasar, terus juga ya negatif yang lain gitu.
Setelah saya coba sendiri, saya tidak menemukan itu sih.
Waktu itu saya juga bayarnya on time.
Dan saya udah perhitungkan kapan saya sanggup bayar dan berapa nominal yang mau saya pinjam gitu.
Erin adalah satu dari jutaan orang Indonesia yang memilih Adakami sebagai bisnis partner.
Ia juga seorang pengguna yang paham memanfaatkan utang untuk kegiatan produktif dan bisa bermanfaat bagi perkembangan usahanya.
Ada kami, selalu ada buat kamu.